Di mana mereka kurang lebih menjawab Marselino nomor 7, mereka mengatakan nomor 7, nomor 10, nomor 6, dan nomor 23.